Polres Metro Jakarta Selatan membekuk pengedar sekaligus pembuat cairan rokok elektrik berbahan ganja yang diedarkan melalui internet.
Cairan ekstrak ganja ini dijual oleh pelaku melalui internet dengan harga Rp600.000 per botol.
Satuan Narkoba Polres Jakarta Selatan mengungkap industri rumahan pembuatan cairan rokok elektrik dengan ekstrak narkoba jenis ganja di Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Polisi menangkap AA, seorang pengangguran yang membuat dan menjualnya lewat internet dengan harga Rp600.000 per botol.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan 8 bungkus plastik kecil ganja, 44 botol liquid cairan rokok elektrik, bahan-bahan kimia, dan alat pembuat liquid.
Ini adalah barang bukti yang sudah sangat beredar di masyarakat dengan menggunakan liquid.
Yang ternyata dari beberapa tempat-tempat penjualan liquid vape, ada juga campuran liquid vape-nya mengandung ganja.
Dari hasil lab bahwa kandungan ganja tersebut bisa masuk dalam daftar narkotika golongan 1.
Polisi masih terus menyelidiki kasus ini.
Sementara pelaku terancam.
Hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Budi Tanjung, Jakarta.